Aplikasi Peduli Lindungi wajib bagi seluruh pengguna layanan kereta api.
Namun berbagai kendala masih dihadapi, salah satunya seperti yang saya alami.
Juli lalu saya sudah menjalani vaksinasi dosis kedua.
Namun ketika saya mencoba memeriksa sertifikat vaksin saya pada aplikasi ini,
Di sini tertulis Anda tidak memiliki sertifikat vaksin.
Lalu, bagaimana solusinya jika saya ingin tetap menggunakan jasa layanan kereta api?
Selama pandemi COVID-19, berbagai sektor wajib memberikan layanan minim interaksi langsung.
Mau tidak mau, pengguna layanan harus beradaptasi.
PT Kereta Api Indonesia Wilayah Daop 8 mencatat.
Pada Juli 2021, dari 90.822 penumpang, 81.740 di antaranya membeli tiket secara online.
Agustus 2021, dari total 80.484 penumpang, 72.764 di antaranya juga menggunakan layanan online.
Kementerian Kesehatan juga mewajibkan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk syarat menggunakan jasa layanan kereta api.
Layanan digital ini menjadi harapan baru bagi masa depan sistem transportasi.
Namun, pemerintah harus memperhatikan kebutuhan masyarakat yang belum memiliki perangkat Android.
Dan mengoptimalkan jaringan internet.
Penggunaan aplikasi Lindungi ini kan juga tergantung kepada perangkat yang digunakan.
Juga keadaan dari jaringan internet.
Karena kedua hal tersebut sangat penting.
Jadi diperlukan dukungan yang sangat baik dari pemerintah untuk hal tersebut.
Cuman mungkin bagi anak-anak, bagi orang yang sudah sepuh, ya mungkin harus ada bantuan.
Saya cuma menyampaikan bahwa make it easy ya.
Yang mungkin karena tidak semua.
Jadi kayak mulai proses itu kan dimulai dengan proses login dulu kan ya.
Nah, proses itu sesimpel mungkin.
Bukan tanpa kendala.
Tak sedikit pengguna aplikasi Peduli Lindungi yang tidak menemukan sertifikat vaksin mereka pada sistem aplikasi.
Sehingga penumpang harus tetap mencetak sertifikat vaksin secara manual untuk antisipasi.
Jadi ketika mungkin dia secara sistem ataupun nanti disampaikan belum memiliki HP Android, Mas.
Tapi bisa menunjukkan sertifikat vaksin secara manual masih diperkenankan untuk menggunakan jasa kereta.

Optimalisasi layanan Peduli Lindungi minim interaksi ditambah upaya protokol kesehatan ketat.
Disinfeksi ruang tunggu stasiun dan gerbong menjadi gaya baru berkendara dengan kereta.